Timnas Indonesia bertolak ke Kamboja melalui Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang untuk melakoni laga uji coba melawan Kamboja pada 8 Juni 2017.
Pemain Arema Adam Alis dipanggil satu hari jelang keberangkatan sehingga total ada 5 pemain senior yang masuk skuad timnas.
Sebelum berangkat ke Kamboja, Timnas U23 asuhan pelatih Luis Milla melakukan jumpa pers di hotel area Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Senin siang.
Luis Milla menyatakan akan memaksimalkan 5 pemain senior yang dibawa.
Sesudah laga uji coba melawan Kamboja, timnas Indonesia akan melakukan uji coba melawan Puerto Rico.
Para pemain senior yang dibawa antara lain adalah Kurnia Meiga, Fahrudin, Bayu Pradana, Irfan Bachdim, dan Adam Alis yang dipanggil satu hari jelang keberangkatan ke Kamboja.
Adam Alis dipanggil untuk menggantikan Stefano Lilipaly yang absen karena menunggu kelahiran bayi pertamanya.
Kalau kamu lihat Lilipaly gimana? Ya, Lilipaly kan karakternya juga dia kerja keras yang mencari bola ke mana aja ya. Bingung saya jawabnya. Alhamdulillah ya disamain lah ya. Ya alhamdulillah ya, senang lah bisa disamain dengan Lilipaly. Ya buktikan lah.

kurnia mega fahrudin bayu pradana irfan bahdim dan adam alis yang dipanggil satu hari jelang ke kamboja
Laga uji coba kali ini merupakan pemanasan jelang perhelatan ajang SEA Games 2017 di Kuala Lumpur, Malaysia, yang akan digelar pada Agustus mendatang. Dodi Wahyudi, Tangerang.